Berjarak sekitar 250 km dari pusat kota Bandar Lampung,
Kabupaten termuda di Provinsi Lampung yang terletak di pinggir Samudra Hindia ini.
Memiliki beragam pantai yang indah.
Pantai-pantai dengan gelombang tinggi ini disebut-sebut sebagai salah satu spot selancar terbaik.
Dan menjadi favorit penggemar selancar dari mancanegara.
Di kalangan peselancar asing, Krui, yang merupakan ibu kota Kabupaten Pesisir Barat ini,
Disebut dengan Hawaii-nya Indonesia.
Karena memiliki pantai dengan pemandangan bukit-bukit hijau dan memiliki ombak yang tinggi.
Salah satu yang terbaik di dunia.
Salah satunya adalah Pantai Tanjung Setia.
Pantai ini memiliki ombak yang tingginya dapat mencapai 6 meter dengan panjang 200 meter.
Tak mengherankan jika pantai ini kerap menjadi lokasi kejuaraan surfing.
Racing tingkat dunia.
semua orang di sini sangat indah
ini juga tempat yang indah dan ada pemandangan bukit bukit hijau sepanjang waktu
Such a beautiful place as well, and there's pumping waves all the time, so stoked to be here.
Yang tidak bisa berselancar seperti saya dapat menikmati indahnya panorama pantai di Krui.
Dengan berjalan-jalan dan menyantap beragam sajian seafood di pinggir pantai.
Di sini saya merasa seperti sedang berada di private beach.
Karena memang belum banyak orang yang mengetahui indahnya surga tersembunyi.
Yang terletak di wilayah paling barat Provinsi Lampung ini.
di sini saya pun tidak pernah berada di pantai ini

Pemandangan bukit-bukit hijau.
Serta jernihnya air laut.
Seger banget ya.
Jadi habis kita jalan-jalan ke pantai, panas-panasan.
Emang paling enak tuh makan yang seger-seger.
Ini adalah pindang kuah khas dari Krui.
Nah, di sini tuh pesannya harus kiloan.
Jadi kita harus pesan ikan 1 kilo.
Isinya ada ikan bakar, ikan tepung.
Kemudian ikan kuah nih yang seger banget.
Ditambah es kelapa hijau.
Sabar ya kayaknya untuk makan.
Langsung aja kita makan.
Puas menikmati keindahan surga dunia,
Kini saatnya saya berburu oleh-oleh.
Pilihan saya jatuh pada kain khas Lampung.
Yaitu tapis Lampung.
Yang merupakan hasil tenun kapas.
Dengan motif benang emas atau perak ini.
Tapis yang dihasilkan oleh masyarakat pesisir barat ini.
Tentu memiliki ciri khas tersendiri.
Karena teknik penyulamannya yang sulit.
Dan membutuhkan proses yang panjang.
Teknik ini diberi nama tekat.
Selain kain dan sarung,
Kini tapis Lampung juga digunakan sebagai hiasan.
Ada tas, peci, dompet, hingga gorden.
Karena punya kita ini kan punya tekad.
Nah, belah ketupat.
Ini namanya tekad.
Iya, motifnya benang penyawatnya.
Benang emasnya apa aja warnanya?
Baik merah sama silver.
Tapi yang bedain punya kita dari.
Luar, yaitu tekadnya.
Matapunai, garam sebuku.
Nah, saya sudah memakai sarung tapis Lampung.
Jadi ini orang Krui bilangnya motifnya.
Gunung Betali karena ini bentuknya mirip gunung.
Jadi dulu konon katanya tapis Lampung ini hanya dikenakan untuk upacara adat.
Ataupun oleh para bangsawan saja. Nah, gimana? Gagah kan? Saya sudah
gue menunggang jam langsung
dari deutsch kartu lumum satu
tapi yangma ga padat
Tapis Lampung.
saya sudah mirip bangsawan belum